Perempuan berusia 58 tahun ini sudah 3 tahun mengidap penyakit diabetes mellitus.
Selain pola makan, ternyata faktor genetika dari ayahnya membuat ia memiliki peluang besar mengalami diabetes.
Awal-awal memang shock, memang bingung, nggak minum yang ini nggak ini.
Tapi lama-lama ah udahlah, dipikirin juga emang udah nyatanya diabetes.
Ya udah sambil kita jalanin, berobat terus, ya makan kita batasi.
Itu aja. Terus nasi ya diganti nasi merah sekarang.
Selain rutin berobat, Raya Prihatmi juga selalu memeriksa kadar gula darahnya sendiri dengan alat khusus.
Ia juga sering mengonsumsi rebusan tanaman herbal.
Seperti daun brotowali dan sambiloto yang direbus dengan air dan diminum 2 kali sehari.
Masa pandemi saat ini membuat Raya harus tetap menjaga kesehatan dan menerapkan protokol kesehatan.
Agar tidak mudah terpapar COVID-19.
Perhimpunan Ahli Penyakit Dalam Indonesia menyatakan,
Hipertensi, diabetes mellitus,
Dan penyakit jantung merupakan komorbid atau kondisi penyulit yang membuat orang dewasa rentan terserang virus SARS-CoV-2.
Situs covid19.go.id juga memaparkan.
Hipertensi memiliki peluang terpapar COVID-19 sekitar 51%.
Diabetes menempati urutan kedua dengan 34,5%.
Dan penyakit jantung di urutan ketiga dengan 20,5%.
Yang menjadi problem yang sudah disangkakan ini menjadi penyebab.
Nomor satu adalah memang kondisi penyakit kardiovaskuler atau penyakit jantung dan pembuluh darah ini.
Dalam hal ini diabetes dan hipertensi ini merupakan penyakit yang sudah kronik.
Penyakit degeneratif yang prosesnya itu terjadi sekian tahun gitu ya, sekian tahun.
Dan proses yang terjadi sekian tahun ini sudah menyebabkan komplikasi-komplikasi yang menahun juga.
Eka Ginanjar menambahkan kondisi kerusakan.
Kardiovaskuler yang terjadi secara menahun ini.
Menyebabkan kondisi tubuh menjadi lemah dan mudah terkena infeksi virus dari luar.
Bagi mereka yang memiliki penyakit diabetes, hipertensi, dan penyakit jantung,
Sebaiknya memeriksakan kondisi kesehatannya secara rutin berdasarkan parameter masing-masing.
Misalnya diabetes, harus tetap mengatur pola makan dan kurangi segala sesuatu yang manis.
Sementara untuk yang hipertensi harus tetap rutin memeriksakan tekanan darah agar tetap normal atau stabil.
Dan yang berpenyakit jantung.
Harus kurangi kolesterol dengan cek ke laboratorium sesuai dengan instruksi dokter.
Arman Helmi, Baramaestro, Depok, Jawa Barat.